Gubernur Provinsi Kepulauan Riau Ansar Ahmad optimistis level PPKM wilayahnya akan turun dari 3 menjadi level 2 hingga 1.
Ansar melihat tren kasus COVID-19 di Provinsi Kepulauan Riau terus melandai. Upacara peringatan Hari Ulang Tahun ke-19 Provinsi Kepulauan Riau berlangsung di halaman Gedung Daerah Tanjung Pinang pada Jumat pagi. Upacara berlangsung sangat singkat dan menerapkan protokol kesehatan.
Provinsi Kepri terus berupaya menekan jumlah kasus COVID-19.
Upaya itu dilakukan dengan cara percepatan vaksinasi serta 3T, yakni testing, tracing, dan treatment.
Gubernur Kepri optimistis level PPKM wilayahnya akan turun dari 3 menjadi level 2 hingga 1.
Perkiraan ini didasarkan pada kurva jumlah kasus COVID-19 di Kepulauan Riau terus melandai.
Data Satgas Penanganan COVID-19 Kepulauan Riau menyebutkan per 23 September 2020.
ada tiga puluh tujuh orang tersebut yang terkendali
Terkonfirmasi positif yang tersebar di 7 kabupaten kota.
Yaitu Batam, Tanjung Pinang, Bintan, Lingga, Karimun, Natuna, dan Anambas.
Total jumlah kasus COVID-19 di Kepri secara kumulatif adalah 53.498 orang.
Dengan angka sembuh 51.385 orang dan meninggal dunia 1.737 orang.
Saya kira kan pandemi COVID terus kita urus dan kita bersyukur kan semua sudah posisinya melandai.
Kita bagaimana menurunkan level 2 dan level 3 di Kepri ini menjadi level 2 atau level 1.
Dan kita sudah identifikasi apa-apa yang harus kita lakukan segera.
Dan insya Allah mudah-mudahan nanti pada asesmen berikutnya.
Kita sudah turun ke level yang lebih rendah.
Capaian vaksinasi dosis pertama di Kepri sebanyak 1.257.624 orang atau 79,54%.
Sementara warga yang sudah menerima vaksin COVID-19 dosis kedua.
Sebanyak 57,35% atau 787.672 orang.
Sedangkan vaksin dosis ketiga untuk tenaga kesehatan sudah diberikan kepada 9.414 orang.
Atau 66,67% dari keseluruhan nakes.
Gubernur Kepri berharap meski sebagian besar masyarakat Kepri sudah divaksin,
Protokol kesehatan tetap dipatuhi.